Informasi terkini dari longsor di Banyumas, Jawa Tengah.
Tim SAR gabungan akhirnya menemukan dua jenazah korban tanah longsor.
Kedua korban merupakan kakak beradik anak dari Basuki.
Sementara itu jenazah Basuki masih belum ditemukan.
Tim SAR gabungan menemukan dua korban pada Selasa sore.
Proses evakuasi jenazah korban terbilang sulit karena tubuh korban tertimbun tembok dan tempat tidur.
Petugas membutuhkan waktu hampir 1 jam untuk bisa mengevakuasi jenazah Lukas.
Anak kedua dari pasangan Basuki dan Sugiyarti ini.
Tak berselang lama, tim SAR kembali menemukan jenazah Yudas, anak Basuki yang berusia 7 tahun.
Dengan ditemukan dua jenazah korban longsor, maka sudah tiga korban yang berhasil dievakuasi.
Mereka adalah Sugiyarti serta kedua anaknya, Lukas dan Yudas.
Sementara jenazah Basuki masih belum ditemukan.
Proses pencarian akan dilanjutkan esok hari.